Iya, Mak, ini Mak. Sabar kenapa, Mak?
Ceng, guru desa sudah datang. Namanya Yola.
Oh, udah datang ya, Mak ya?
Jangan pura-pura gak tahu kamu.
Bau parfum kamu pasti sudah nempel di tembok rumahnya.
Besok atau lusa dia pasti datang ke sini.
Pada habis ini teh.
Bapak pikir teh kamu masih sakit.
Karena sakit tidak ada selera makan.
Bapak habisin saja nasi sama lauknya.
Belum selera, Pak. Ini juga karena disuruh dokter Clara aja.
Sudah, masak saja sebentar.
Nggak usah, Pak. Percuma, nanti nggak Idan makan.
Idan ke kamar dulu, Pak.
Kasihan kakek teh sama kamu.
Itu punya bapak seperti itu.
Kalau misalnya Edward.
itu punya bapak seperti itu
Febri mau ikut gak?
marine di kendaraan kerizal dengan kesedarannya
Dipegangin, kan malu.
Ya namanya orang tua, Febri, pasti ada rasa khawatirnya, wajar aja.
Edward ganti baju, sholat, terus makan ya.
Iya, Mak, ini Mak, sabar kenapa, Mak?
Ceng, guru desa sudah datang.
Oh, udah datang ya, Mak ya?
Jangan pura-pura gak tahu kamu.
Bau parfum kamu pasti sudah nempel di tembok rumahnya.
Besok atau lusa dia pasti datang ke sini.
Karena memang tugasnya untuk mengawasi pendidikan anak-anak.
Kalau sampai kamu godain.
Hah, selesai urusan kamu sama EM.
Enggak atuh, Mak.
Aceng kan suami yang setia.
Kamu teh kenapa, Sob?
Dede cantik ngurusin hubungan dengan saya.
Sob, belum tentu si Dedeh teh punya niatan mutusin kamu.
Kamu jangan menduga duga dulu.
Ini bukan menduga-duga, Kang.
Ini udah pasti.
Nih, kalau Akang nggak percaya, lihat SMS-nya.
Belum tentu juga si Dede punya alasan buat ngirim SMS ini.
Saya harus segera ngambil keputusan, Kang.
Tapi kalau keputusan yang saya ambil salah gimana, Kang?
Keputusan apa pun yang kamu ambil.
Kamu harus pertanggungjawabkan.
Benar atau salahnya mah gak bisa dinilai sekarang.
Ikutin hati nurani.
Tidak mengambil keputusan apa pun juga itu sebuah keputusan, sob.
Pikirin mateng mateng dengan tenang.
Kang, beli ciloknya.
Mak minta tolong ya.
Ini anterin ke kebunnya Bagja.
Kenapa harus malu?
Anterin makan.
kan berpala deh
Mak udah niat bersedekah sama Bagja.
Tapi sepertinya kayak Dede ngejar-ngejar cowok, Mak.
Emak nggak nyuruh kamu ngejar ngejar cowok.
Tapi mak nyuruh nganter makanan ke kebun bagja.
Kalau Dedeh nggak mau nganterin, biar emak aja deh yang nganterin.
Iya, Dede mau, Mak.
Nah, gitu dong.
Dede berangkat ya, Mak.
Febri celana fantasi bolehnya?
Sama sekolah kan?
Tapi bukan sama bapak.
tapi bapak suka pergi sama bapak
Pergi sama bapak.
Tapi kalau pergi ke Rena Fantasinya bareng bapak.
Wahana yang Febri suka Bapak larang.
Kan percuma kalau Karina Fantasi nggak naik wahana.
Kapan Bapak seperti itu?
tapi sekarang masih
Tapi sekarang masih.
bapak juga suka
bapak juga suka
Bapak tidak akan melarang kamu.
Asal wahananya tidak berbahaya.
Ya kan takutnya kenapa-kenapa, Neng.
Itu teh aman.
Ya, tapi kan Bapak khawatir.
Kalau Karena fantasinya bareng bapak.
Lagian kalau bukan sama bapak, sama siapa?
Pasti ujung-ujungnya nggak boleh.
ternyata kan aku saiteng ga ngikutin cucu